Bukan sama kalian. Lalu sama siapa, Kak? Orang yang udah bikin Kak Kendi nangis. Emangnya siapa,
Kak yang nyakitin hati Kak Kendi. Setahu aku, Kak Kendi itu baik banget sama kita, ya kan? Iya.
Ya udah kamu tidur sana lagi. Besok kan sekolah. Pokoknya besok Kak Topan akan hampirin orang.
Gitu. Ah, setuju, Kak. Pukulin aja, Kak, kalau ketemu, Kak. Iya, Kak, hajar aja, Kak. Biar dia tahu rasa. Oh, ini manajer aja.
Topan. Kok kamu bisa di sini, Pan? Kamu kenapa sih, Ken?
Kamu pergi dari rumah nggak pamit sama mama kamu. Mama kamu bingung tau nggak nyari kamu.
Kenapa, Ken? Aku lagi sedih, Pen. Aku butuh waktu buat sendiri aja.
Aku tuh bener-bener sedih sekarang, Pan. Aku tuh mikirin Terry terus yang sekarang jutek sama aku.
Terry. Ken, kamu sendiri kan yang bilang kalau Terry belum siap terima kenyataan bahwa kamu tuh adiknya. Kamu juga sendiri kan yang
Hati kamu? Di mana semua harapan kamu? Di mana? Pan, aku nggak selamanya bisa ceria.
Gak selamanya aku bisa tabah, Pan.
Kali ini aku tuh bener-bener sedih banget.
Terry udah jahat banget.
Sama aku.
Dia tuh gak puas nyuekin aku doang.
Dia tuh sengaja buat aku cemburu.
Dengan mesra sama Angela di depan aku.
Kalau dia bikin kamu kusut.
Berarti kamu masih punya rasa cemburu sama dia.
Kamu nggak usah ngerasa cemburu.
Karena dia kakak kamu sekarang.
Buat apa kamu cemburu lagi sama dia?
Kasian mama kamu nyari kamu terus dari tadi.
Jangan tinggalin Mama.
Udah buat mama panik.
Kalau kamu lagi sedih.
Dan kamu lagi pengen sendirian.
Cuma karena terlalu sayang sama kamu.
Karena Mama tidak bisa membahagiakan kamu.
Makanya kamu lari dari rumah.
Dulu mungkin Candy cuma mimpi-mimpi.
Punya kasih sayang seorang ibu.
Dan sekarang udah kecapai.
Candy gak bakal berbuat kayak gitu lagi.
Loh, kok Kak Topan belum tidur?
Dari tadi Kak Topan cuma narik nafas aja.
Emangnya Kak Topan kenapa, Kak?
Apa jangan-jangan Kak Topan lagi marah sama kita?
Kak Topan memang marah.
Tapi bukan sama kalian.
Lalu sama siapa, Kak?
Orang yang udah bikin Kak Kendi nangis.
Kak Candy itu baik banget sama kita.
Ya udah kamu tidur sana lagi.
Besok kan sekolah.
Pokoknya besok Kak Topan akan hampirin orang itu.
Itu juga.
Pukulin aja, Kak, kalau ketemu, Kak.
Iya, Kak, hajar aja, Kak.
Biar dia tahu rasa.
Maaf, Kak, namanya juga emosi.
yaudah saya tidur
Gue emang bego banget.
Setiap ketemu Candy.
Kenapa sih gue selalu nyakitin hati dia?
Tapi setelah itu.
Gue merasa bersalah banget.
Kenapa reaksi gue pasti aneh banget kalau ketemu Candy?
Apa karena gue belum bisa nerima dia sebagai adik gue?

Lu gak usah ngomong perasaan sama gue.

karena lu tuh gak punya perasaan
Mendingan sekarang lu jelasin ke gue kenapa semua jadi salah paham kayak gini, Pan.
Gue jelasin apa lagi, Ter?
Kalau lo lihat air mata Candy kemarin, lu gak akan berani minta penjelasan sama gue.
Candy, kamu kemarin nangis.
Eh, lu sadar gak sih?
Kelakuan lu itu bikin Candy sedih, putus asa.
Dia ninggalin mamanya, Ter.
Jangan diam.
Lu cowok apa cewek sih?
Mah, bentar lagi kan Rani mau naik level.
Temenin Rani yuk beli buku musik di toko.
Ya, sekarang ya, Ma.
Loh, kan bisa beli di les piano.
Kita kan nggak usah ke toko buku.
Ya, buku utamanya emang beli di tempat les.
Ya, tapi Rani pengen beli buku-buku yang lain.
Yang ada musik-musik popnya gitu.
Ya buat iseng aja kalau lagi bosen sama musik klasik.
Karena Mama ada arisan di salah satu keluarganya Ardian.
Mereka itu kan keluarga terpandang.
Jadi ya kita harus tetap ngejaga hubungan baik sama mereka.
Kita itu salah satu orang yang beruntung loh bisa ikut arisan mereka.
Papa kamu kan pernah merenovasi rumah nenek Ria.
Udah jam segini, nanti Mama telat.
Mama pergi dulu ya, sayang.
Nanti kalau kamu mau pergi beli buku, sama supir aja, ya.
Ih, arisan, arisan, keluarga Ardian.
Emang kalau ada 10 keluarga Ardian, ada 10 arisan mau diikutin semuanya apa?
Lagian apaan sih hebatnya keluarga Ardian?
Candy aja udah diangkat mau kabur kok.
Harusnya mama tuh belajar dari Candy.
Kalau keluarga terpandang dan kaya itu bukan segalanya.
Gara-gara sendirian di rumah, aku jadi kangen sama Candy.
Padahal aku kan sering banget ketemu sama dia.
Eh, kalau nggak salah, hari ini warung Tante Elva kan libur.
Candy mau nggak ya temenin aku jalan-jalan?
Kapan ya, Ken? Mama belum pede. Ini aja Mama lagi belajar.
Ya ampun, Ma, tapi kan ini kuenya udah enak.
Ya walaupun hiasannya agak belepotan, yang penting kan rasanya, Ma.
Ya, itu kan buat kita berdua yang makan.
Belum tentu yang mereka suka dengan buatan mama, ya kan?
Oh, jadi tampilannya tuh penting ya, Ma?
Ya penting dong, Ken.
Oh, berarti Mama juga harus tampil cantik.
Makanya nih, kasih coklat dikit.

Candy, aku seneng banget ngeliat.
Kamu bisa segembira ini.
Kamu sangat beruntung karena kamu bisa ketemu mama kandung kamu.
Aku juga berharap sewaktu-waktu nanti bisa ketemu mama kandungku.
Tapi entahlah, apa mama kandungku masih hidup.
Randi, kamu ngapain di sini?
Tadi aku lihat kamu lagi seru sama mama kamu. Jadi aku gak mau ganggu.
Ya ampun Rani, emang aku tuh siapa sih kamu pakai sungkan-sungkan gitu sama aku?
yaudah mendingan sekarang kita masuk aja yuk

Ini.
Candy? Rani?
Maaf ya, Ran, dapurnya Tante kotor gara-gara Candy nih.
Udah gitu Tante nggak bisa nyuguhin kue. Kuenya ini cuma percobaan.
Nanti Tante takut kamu gak suka.
Nggak apa-apa kok, Tante. Lagian aku ke sini cuma pengen ngobrol aja.
Bosen di rumah sendirian.
Eh, gimana kalau kita bertiga ke toko kue? Mau?
Aduh, Tante bikin kita ngiler aja deh.
Yaudah, kalau gitu kita pergi aja yuk.
Pianonya. Udah kok. Makasih ya, Ken.
Udah mau nemenin aku beli buku musik.
Kebetulan aku juga habis beli buku resep.
Yaudah, Ran, Mama udah nungguin tuh.
Bentar ya, aku bayar dulu. Iya, ya. Aku tunggu.